Misi dong, Mas. Oh, mau menghina Aisyah ya?
Aisyah tomboy lagi pakai jeans sama sepatu sport.
Ya Allah, Mira masa lupa sih?

Ngapain lo? Eh gigi.
Sekarang semua.
Tahu semua lu.
eh gue tau semua
lo yang pada ngumpetin buku gue kan
Asal lu tahu aja.
Lu kan cuma tukang kredit.
Jangankan beli kredit.
Beli kontan aja gue mampu.
Mau beli cash.
Udah diam semua.
Kalau sampai nggak ada yang mau ngaku,
Mak, rumah lo yang pertama yang bakal gua ambil.
Enak aja.
Ayo.
Pulang ke Belanda sana, hei.
Kita kan soulmate, Bang. Kalau abang nangis, aku juga ikut nangis. Terus kalau abang ketawa, aku juga.
Ikut ketawa. Kalau lo gila, gue nggak mau ikut lo gila. Nih, kelupaan lo, gelas lo ketinggalan.
Di sana dah, lu jangan sok menghibur gue lo. Jangan bergerak. Kamu pasti mata-mata Belanda, ya kan? Ya ampun, gue lagi kesusahan.
Ngomong-ngomongin Belanda. Pulang kamu ke Belanda. Ini kincir anginnya di sini, Belanda.
Udah pergi. Waduh, waduh, hei, Rambo, rambutan bogel. Ngapain lu di situ, ha? Get out, get.
Out. Siap, Komandan. Nurut juga. Ganggu aja ah, kita lagi mojok. Ji. Daripada lu mewek nih, mendingan tuh lu inget-ingetin lagi.
Hilangnya di Mandra. Kayaknya buku gue ketinggalan di
Depan. Tadi kan gue sempat mampir ke rumahnya. Iya, tinggalan di rumah Mira. Bisa.
Jadi, tapi gimana cara ngambilnya? Apaan sih?
Menghina Aisyah ya? Aisyah tomboy lagi pakai jeans sama.
Allah, Mira masa lupa sih? Aku Bang
Ramzi. Au, au, au. Ah, kebiasaan.

wuh rumah ah

eh eh dapet dapet
Mana?
Enggak.
Mana lu? Ayo.

Lewat nih kayak gini. Bang Ramzi! Bang Ramzi!
hai mbak mabdi mbak mabdi
Sini, sini. Eh, tukang kredit.
Katanya lagi nyari buku kreditnya yang hilang.
Iya, kenapa lo ngeledek? Lo seneng buku gue hilang?
Ada. Terus janjikan kalau orang yang nemuin dapat 1 juta.
Nih, terus dulu. Mana bukunya?
Sini. Bilang aja lu mau pegang pantatnya.
Ini ngomong jorok kan nggak boleh.
Alhamdulillah. Bener lah.
Tarik, saya narik.
Ini. Udah, itu betot betot.
Ketemu juga lo.
Buku harian Ronggo.
Salah nih, salah. Baca, baca. Bukan buku tagihan gue. Balikin duit gue. Salah.
Bodo amat. Yang penting yang gue tahu mah ini kan buku kredit.
Si Rongo ngapa begini sih dah?
Untuk warga Gang Dangdut, ada sayembara terbaru lagi nih.
Ada duit 1 juta plus panci keluaran terbaru yang bisa menemukan buku tagihan gue.
Pengumuman warga Gang Dangdut.
Betet, ada berita apa lagi sih lo?
Tahu heboh banget lu.
Ganggu aja lu, dateng lu.
Waduh, gigi sama keluarganya giliran sayembara aja duit gratis lo pada ngerubung kayak laler.
Eh, denger ya.
Ini ada pengumuman terbaru.
Siapa yang bisa ngambilin buku tagihan utang gue di rumah si Mira?
Gue kasih duit 1 juta plus panci terbaru.
Gue demen 1 juta ini.
Awas lu berdusta padaku ya. Awas lu.
Jidat sama gigi kagak kompak.
Gigi gigi. Yang bener nih.
Iya, duit 1 juta plus panci keluaran terbaru.
Kalau lu bisa ngambilin buku tagihan gue di rumah si Mira.
Sayembara ya, pasti.
Elah, Be, tersinggungan bener.
Lihat dong body gua.
Nah itu.
Jangkrik sama demong lagi pada ngapain?
Tahu ribut lu.
Anak Yahudi dia.
eh elah berantem ya lo
Lo mau duit gak?
cepet aja caranya buku gue
Tinggal berantem aja lo.
Lu ngikut gua ke dalam.
Ogah.
Ntar gua digusukin lagi sama lu.
ubinom itu keluarga
Woi, nyari sampah jangan di sini.
Enak aja nyari sampai.
Kita gembel nyari belian.
Bukan nyari sampah.
Saya belum makan dari beduk subuh sampai maghrib, Pak.
Daripada dia jelek-jelek bisa ngeliat, Pak.
ngapain lu masuk rumah weh?
Ngapain ngikut gua? Lu nyari tempat lain dong. Deh, seru.
Banget punya otak. Tahun tadi dia yang
Udah tahu si Ranjo nyuruh kita nyari.
Serem amat ya.
Lu emang gak serem apa? Lu kok.
Emang mau ngajakin ribut.
Aja lu.
Semua bocor.
Ngapain lu di situ?
Sialan, gue dibohongin sama